Ada dramanya nih, ada dramanya. Panjang nih, ada dramanya, ada ceritanya. Nah, tuh musisi udah mulai balik lagi tuh. Kesetiakawanan. Iya.
Nah, oh iya tuh, Bang Alif tuh yang pakai apa? Kesetiakawanan Bu Susi. Bang.
Jadi story nih, kesetiakawanan Ibu Susi, cerita menarik. Oh iya, cerita menarik nih. Jadi kalau drama ya. Drama duel Anies versus.
Kasih semangatnya dulu dong untuk Bang Sandi dan Bu Susi. Tepuk tangannya. Nah, ini Susi.
Iya, makanya. Kasih seimbang. Oh.
Dia juga.
Saya sih kalah kalah maco sama Bu Susi pasti.
Bang Sandi diiringi teman-teman dari Open Water Swim.
Untuk mendampingi. Jadi nanti habis berenang, mereka berdua akan berbilas-bilas dulu. Nanti.
Kembali lagi ke atas panggung. Buat ngapain tuh saya? Buat dikasih medali. Wih, ada medalinya? Ada medalinya. Sama penandatanganan memorial. Oh, ada medali juga.
Oh, jadi ini ada kategori pemenangnya nih, Sir nih. Jadi yang menang nanti yang bisa ngambil bendera kumparan di garis finish. Hah? Wow, ada di mana tuh, Sir, benderanya, Sir? Di ujung. Di ujung. Oh, itu tuh yang ngapung di kotak tuh dengan box nomor 3. Iya, betul.

Salinya nggak ngambil bendera? Oh, ngambilnya bareng-bareng kayaknya nih. Ngambilnya bareng-bareng nih. Apakah
Sudah diambil benderanya?

Ingin mengucapkan terima kasih kepada
Provinsi DKI, pemerintah.
Bapak Gubernur, Wakil.
Masyarakat juga.
Kawan-kawan media yang meramaikan.
Ramaikan hari ini. Saya pikir.
Kegiatan seperti ini.
Adalah kegiatan yang sangat
Olahraga, wisata, tetapi juga membawa satu misi membangun wilayah.
Juga masyarakat terhibur. Dan kita sudah memberikan berarti apa namanya?
Masyarakat Jakarta. Hari ini luar biasa. Saya tidak ada.

Jakarta gembira. Gembira ini penting. Bangsa yang akan maju kalau bangsanya.

Dan saya pikir membuktikan bahwa kerjasama daerah dan pusat juga bisa baik. Nanti danau.

Kita kasih hias juga angsa.
Tapi saya sedikit takut sama angsa.
Tapi mudah-mudahan tidak.
Kita ingin membuktikan Jakarta sudah.
Sudah beradab masyarakatnya.
Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Seluruh aparat kepolisian.
Yang ada di sini.
Juga tentunya teman-teman Kumparan.
Luar biasa, tepuk tangan dulu buat Kumparan.
Untuk membahagiakan warga Jakarta itu.
Perlu ide-ide yang.
Insya Allah bisa diterima.
Dan dalam satu tarikan.
Itu kita bisa.
Satu, saya baru dapat laporan.
Lebih dari 78 UKM.
Yang dagangannya laku.
Belum sampai jam 10 sudah habis semua.
Juga warga masyarakat.
Jadi ini adalah salah satu.
Hubungan kerjasama yang sangat baik.
Saya terima kasih sama Bu Susi.
Dan memang kalau lombanya sendiri.
Untuk membersihkan danaunya.
Kalau menang kalah.
Kita ada yang menang, ada yang kalah.
Dan memang dari pertama sudah bisa diprediksi.
Karena perempuan itu biasanya lebih kuat.
Jadi Bu Susi yang menang.
Dan saya karena sudah janji.
Bahwa kita langsung menerima tantangan berikutnya.
Khususnya di Kepulauan Seribu.
Dan juga di pantai utara Jakarta.
Itu yang ingin kita hadirkan di sini.
Kumparan dan sukses untuk Festival Danau Sunter.
Karena setelah ini ada kegiatan lain.
Dibandingkan air tawar.
Hampir satu setengah.
Sampai dua kali beratnya.
Jadi kualitas airnya bagus.
Kata Pak Wali nggak gatal-gatal.
Udah 2 minggu yang lalu sama Pak.
Sekitar 3 hari.
Semuanya diasuransi.
Jadi Ibu Susi yang kulitnya cantik.
Tidak akan bersisik.
Saya bilang saya ini kulitnya udah jelek.
Kalau nanti tambah gatal-gatal.
Akan tambah jelek lagi.
Presiden sudah bilang.
Bu Menteri seram.
Tambah lagi menyeramkan nanti.
Kalau kulitnya jelek.
Nah, itu dia.
Jadi saya bilang memang harus bersih.
Supaya masyarakat nanti yang berenang.
juga tidak bergantung dengan saya
Tidak jadi sakit.
Asuransi untuk masyarakat tuh, Pak Sandi.